Negara membutuhkan yang muda untuk ikut serta dalam pesta demokrasi demi kemajuan bangsa.
Menengok sejarah, kemerdekaan tak akan pernah direbut jika tidak ada peran anak muda.
Maka kini saatnya kamu harus lantang bersuara untuk kembali membuat perubahan secara nyata.
Saya Prasidya Puspa untuk CNN Indonesia, Kanal Pemilu Terpercaya.